Dua kelompok massa terlibat bentrokan di ruas jalan Magelang Yogyakarta, Kabupaten Magelang, Jawa Tengah pada Minggu malam.
Beberapa unit sepeda motor bahkan dibakar oleh sekelompok massa.
Aparat kepolisian dan TNI yang datang kemudian mencoba meredam dua kelompok.
Petugas juga melakukan proses pemadaman beberapa unit sepeda motor yang dibakar di tengah jalan.
Kejadian tersebut berawal dari salah satu kelompok melakukan pawai kendaraan dari arah Magelang menuju ke Yogyakarta pada Minggu sore.
Usai menggelar acara pada Minggu siang.
Saat melintas di kawasan Pabelan, terjadi bentrokan dengan kelompok lain.
Akibat kejadian tersebut, arus lalu lintas dari Magelang ke Yogyakarta maupun sebaliknya sempat lumpuh hingga 3 jam.
Hingga Minggu belum diketahui penyebab pasti bentrokan tersebut.